Sementara itu, aksi massa juga terjadi di Kabupaten Fakfak, Papua Barat.
Masa berkumpul di Pasar Tumburuni sejak pukul 7 pagi waktu Indonesia Timur.
Dari video yang diterima CNN Indonesia TV,
Tampak asap membumbung dari pasar Tumburuni.
Dan dari Pasar Tumburuni, massa bergerak menuju kantor Dewan Adat.
Untuk selanjutnya menuju kantor Bupati Fakfak.
Namun mereka dihalangi oleh aparat kepolisian dan TNI.
Masa akhirnya berorasi di depan kantor Dewan Adat.
Dan melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Kapolres Fakfak AKBP Dedi Fauri.
Di Fakfak, Papua Barat. Selamat siang.
Pak Dedi, bagaimana kondisi terakhir?
Fakfak pasca ataupun saat ini masih berlangsung aksi massa di sana, Pak?
Untuk kondisi saat ini alhamdulillah sudah aman terkendali.
Kami seluruh pihak elemen dari Bupati, Forkopimda, TNI Polri sudah konsolidasi di kantor Bupati.
Bisa diceritakan Pak bagaimana kronologisnya aksi massa berlangsung?
Pagi tadi hingga saat ini sehingga kemudian berujung terhadap ada aksi pembakaran.
Ya, tadi pagi aksi massa berlangsung kondusif, pelan-pelan.
Tapi berhubung ada.
Provokator yang menunggangi hal ini, sehingga di provokator untuk membakar pasar.
Ketika pasar itu dibakar, masyarakat asli yang ada di daerah dan masyarakat di sekitar.
Itu merupakan sentra ekonomi.
Jadi itu membuat kemarahan masyarakat sehingga itu membuat balasan.
Dari kelompok-kelompok masyarakat yang dibakar pasarnya.
Saat ini sudah relatif berangsur kondusif.
Disiagakan oleh pihak kepolisian, begitu juga dengan personil TNI, Pak Dedi?
Ya, kita berkoordinasi dengan TNI Polri beserta Forkopimda untuk konsolidasi bagaimana tidak ada.
Aksi balik atau aksi balas dendam, sehingga massa untuk saat ini sudah dipukul mundur.
Masing-masing pihak sudah kembali kepada tempat masing-masing.
Untuk ini kita antisipasi aja.
Artinya saat ini pasca ada upaya pembakaran pasar, ada dua kelompok yang berseberangan.
Dan saat ini polisi bersiap.
Jaga terus untuk mencegah aksi-aksi yang tidak diinginkan kembali terjadi?
Jadi tadi bentrok diakibatkan karena pasar merupakan sentra ekonomi.
Masyarakat merasa itu merupakan lumbung atau pusat ekonomi mereka.
Ini membangkitkan kemarahan mereka.
Disulut dengan adanya beberapa aksi yang didukung dengan mendirikan.
Atau mengibarkan bendera Bintang Kejora dan KNPB OPM.
Sehingga hal ini menyulut emosi masyarakat lagi.
Sehingga ini tidak bisa dibendung lagi.
Mereka bertemu untuk menurunkan dari pihak OPM.
Tidak mau menurunkan sehingga ini menyulut mereka mengatakan bahwa ini murni pemberontakan.
Sehingga ini menyulut masyarakat lain untuk turun.
Untuk memukul mundur.
Pak Kapolres, kita hanya ingin memastikan saat ini konsentrasi massa masih relatif banyak.
Atau seperti apa?
Untuk konsentrasi massa ini sudah kita kembalikan kepada.
Masing-masing kita jaga di pos-pos tertentu, di titik-titik tertentu.
Yang sebelumnya dari kelompok OPM atau kelompok Bintang Kejora ingin membakar bandara.
Mungkin membakar objek vital seperti Pertamina.
Itu yang kita cegah.
Sekarang sudah kita amankan.
Dengan gerakan yang berusaha mematikan ekonomi, membangkitkan semangat masyarakat daerah.
Untuk mengamankan daerah masing-masing.
Sehingga terjadi bentrokan dan masyarakat yang kubu sebelah yang merah itu dipukul mundur.
oleh masyarakat itu sendiri
Saat ini posisinya apakah masih ada infrastruktur yang masih
Saat ini apakah api sudah berhasil semua dipadamkan?
Apakah masih ada titik api di lokasi?
Untuk titik api sudah kita padamkan di pasar Tumburuni dan kios-kios.
Untuk ini masih berlangsung pengamanan secara kontinu.
Terima kasih Pak informasi Anda untuk CNN Indonesia siang ini.